Dam. Dam. Ya Kakekmu. Kakek kenapa? Kakekmu udah nggak ada, Dam. Waduh, meninggal.
Kakek bangun, kakek, kakek, kakek bangun. Jangan hilangin Adam, kakek, kakek bangun, kakek, kakek bangun.
Dam, jangan nangis, Adam. Bang Dik juga sedih.
Makasih ya udah anterin beli makanan. Makanan ini sukaan kakek aku. Sama-sama, Dam. Ngapain sih kita nganterin Adam?
Kita nganterin Adam cuma sebentar.
Kan lagian sesama teman kita harus tolong menolong. Gimana sih? Emang kamu nggak pernah belajar agama? Pernah, pernah, pernah.
Stop, stop, stop. Iya. Teman-teman, Zara, Mochi, aku pulang dulu ya. Iya, Dam. Dadah. Dadah, Dam. Dadah. Yaudah, Zara.
Ada yang ngikutin deh.
Kok nggak ada? Jalan lagi ah.
Terbang sih? Aneh.
Kenapa dia harus datang?
Adam, tadi kamu lihat gak, Adam?
Ada keranda lewat sini.
Iya, menurut buku Kids Zaman Now Mochi.
Tadi ada kerangga terbang ikutin kamu.
Serem banget deh.
Gitu dong.
Diam, kalian serius?
Tadi beneran aku lihat ada keranda terbang ke arah rumah kamu.
Kalau dalam TV-TV tuh namanya kisah nyata.
Tadi kita lihat sendiri.
Kalian jangan takut-takutin deh.
Gak lucu tau nggak?
Kakek aku kan lagi sakit.
Kalian jangan bercanda dong.
Teman-teman bikin takut aja.
Ih, serem banget ya.
Dum, dum.
Udah.
Ngomong.
Aduh, ke mana sih nih Adam?
Duh, mana lagi ada teror lagi.
Ono apa toh?
Bapak, ini lho, Pak.
Si Adam belum pulang juga.
Mana di kampung lagi ada teror.
Teror apa toh?
Itu loh, Pak.
Warga tuh pada ngeliat ada keranda jenazah terbang.
Bapak susul Adam ya.
Ora apa-apa, kowe nang kene.
Kenapa kakek ada di sini?
Kakek bangun, kakek.
Eh, Adam, kenapa?
Kek, bangun, Kek.
Kenapa tuh, Kek?
Kek, kakek kenapa, Kek?
Tolong dicek, Bang Dak.
Kakekmu udah nggak ada, Dam.
Jangan hilangin Adam, kakek.
Bang Dik juga sedih.
Jenderal di kampung sini.
Turut berbelasungkawa.
Ayahanda bisa diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Kalau bapak saya meninggalnya dengan cara seperti ini.
Yang sabar, Bu Menik.
Yang sabar ya.
Yang sabar ya.
Ibu mending jangan nangis.
Ratu saya juga jadi nangis.
Ibu mendingan sabar ya.
Mas yang sabar ya.
Iya. Gak usah sedih.
Iya, Bumi jangan sedih.
Kok dia dateng-dateng masuk lebih histeris dari Messi?
Siapa dia ya?
Adik tirinya Bu Menik.
Adik tirinya Ibu Meni.
Ini semua gara-gara.
Mbak.
gara gara mbak bapak meninggal

Kamu ngomong begitu sama Mbak?
Emang bener kan, Mbak?
Bapak meninggal di saat Bapak tinggal sama Mbak.
Kalau Mbak bisa ngurus dengan benar.
Bapak nggak akan meninggal, Pak.
Mbak nggak terima ya.
Memangnya kamu pikir Mbak tahu?
Bapak bakal meninggal.
Mbak juga nggak tahu.
Kalau bapak tuh mau ke rumah Mbak.

om jangan merantem

Ini semua salah kamu.
Seandainya kamu ngurus bapak dengan benar.
Mungkin Bapak nggak akan kabur ke rumah Mbak.

Ya.
Tidak baik kalau berantem di kuburan.
Lebih baik berantemnya di ring tinju saja.
Masa di tempat tinju?
Gak boleh berantem.
Lebih baik kita pulang saja.
Ayo dong. Teman-teman tahu nggak?
Yang ke rumah aku.
omongan warga benar
Omongan.
Warga benar.
Kakek aku jadi meninggal.
Permisi dong.
Kita teman-teman juga sedih.
kan masih ada isi kita

Ya kan?
Udah ambil.
Sedih, masih ada kita.